BPOM merilis hasil dua sampel produk suplemen makanan yang mengandung DNA babi.
Rilis ini dikeluarkan setelah viralnya hasil pemeriksaan sampel dua produk dari BB POM Mataram.
Yang ditujukan kepada Kepala Balai POM Palangkaraya.
Dalam rilisnya, BPOM membenarkan kedua produk suplemen makanan ini.
Yakni Viostin DS, produksi PT Faros Indonesia.
Dan Enzyplex produksi PT Medifarma Laboratories positif mengandung DNA babi.
BPOM telah menginstruksikan PT Pharos Indonesia dan PT Medifarma Laboratories.
Untuk menghentikan produksi atau distribusi produk.